Sedikitnya 3.000 buruh yang tergabung dalam Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia atau FSPMI.
Berunjuk rasa di depan gedung Kementerian Tenaga Kerja.
Dalam aksi tersebut, massa aksi menyampaikan beberapa tuntutan.
Untuk disampaikan kepada Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia.
Masa aksi yang datang dari beberapa daerah mulai berkumpul di depan gedung Kementerian Tenaga Kerja.
Pada Kamis sejak pukul 9 pagi.
Dalam aksi ini buruh yang tergabung dalam FSPMI.
Menyampaikan beberapa tuntutan seperti menolak penetapan UMP dan UMK.
Berdasarkan inflasi dan PDB, penolakan kenaikan iuran BPJS.
Serta menolak revisi Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tentang Ketenagakerjaan.
Hari ini kami aksi di Kemenaker ini dari tiga wilayah, yaitu Provinsi Banten,
Kemudian DKI Jakarta dan Jawa Barat tentunya ya, penyangga ibu kota.
Nah, estimasi akan hadir.
Kurang lebih 3 ribuan orang, ya, karena ini masih dalam perjalanan, ya, masih macet juga, ya.
Tuntutan kami kepada Menteri, Ibu Menteri yang baru ini tiga hal, ya saya ulangi.
Satu, cabut surat edaran Menteri Tenaga Kerja yang ditandatangani oleh Pak Hanif Dhakiri.
Kedua, tolak PP 78, ya, kemudian tolak kenaikan iuran BPJS.
Ini adalah secara kebetulan kemarin juga pemerintah sudah memaksakan kehendaknya.
Nah, untuk itu tentunya aksi ini sekali lagi kami katakan adalah aksi awalan.
Dan kami lebih fokus kepada untuk proses penetapan UMP dan UMK tahun 2020 sekaligus upah minimum sektoral. Sudah ada anchor.
CNN Indonesia Farhanisa Nasution yang memantau jalannya demo buruh di depan gedung Kementerian Tenaga Kerja Jakarta Selatan.
Selamat siang, Farhanisa.
Bisa Anda ceritakan bagaimana suasana demo pada siang hari ini?
Lalu terkait dengan tuntutan dari para pengunjuk rasa, adakah tanggapan dari pihak Kementerian Tenaga Kerja?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, baik, selamat siang Yudi Yudawan.
Benar seperti yang Anda sampaikan, saat ini saya sedang berada di depan gedung kantor Kementerian Ketenagakerjaan yang terletak di Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Kalau Anda bisa lihat di belakang saya, situasi saat ini memang sedang sepi dikarenakan para pengunjuk rasa sedang istirahat makan siang.
Begitu, namun tadi jika saya boleh informasikan bahwa aksi unjuk rasa ini dimulai tepatnya pada pukul 9.45 waktu Indonesia Barat.
Di mana massa yang tergabung dalam Serikat atau Federasi Serikat.
Pekerja Metal Indonesia ini berkumpul dari yang berdatangan dari Jakarta, Banten, dan juga Jawa Barat untuk menyuarakan beberapa tuntutan.
Terkait tuntutan sendiri, Yuda, ada beberapa tuntutan yang disampaikan para buruh, di antaranya terkait pencabutan PP nomor 78 tahun 2015.
Mereka juga menolak undang-undang atau maksud kami revisi Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tentang ketenagakerjaan.
Dan juga penolakan terhadap kenaikan iuran BPJS dan juga mereka menolak outsourcing.
Serta menuntut penurunan harga dan juga tarif tol.
Terkait tuntutan yang dibahas ini, Yuda, salah satu yang difokuskan adalah penolakan terhadap PP nomor 78 tahun 2015.
Di mana mengatur tentang pengupahan.
Terkait PP nomor 78 ini sebenarnya Yuda telah diatur formula mengenai kenaikan UMP dan juga berdasarkan inflasi.
Atau pertumbuhan ekonomi di tingkat nasional.
Dan sebagai perbandingan juga Yuda, bahwa jika pada tahun 2018 UMP di DKI Jakarta adalah sebesar 3,8 juta rupiah.
Dengan jumlah kalau bisa diakumulasikan untuk dasar UMP di DKI Jakarta adalah menjadi senilai 4,6 juta rupiah.
Inilah yang kemudian menjadi tuntutan.
Dan juga berbagai kenaikan yang terus terjadi, di antaranya adalah kenaikan tarif BPJS dan juga kenaikan tarif atau dasar tol.
Dan Yuda, terkait pengamanan sendiri berdasarkan informasi yang kami peroleh dari Polda Metro Jaya.
Bahwa jumlah personil keamanan yang diturunkan adalah sebesar 500 personil dengan beberapa kendaraan taktis.
Yang juga sudah disiapkan dan berjaga di depan kantor Kementerian Ketenagakerjaan sejak pagi tadi.
Mengenai respons atau tanggapan dari Kementerian Ketenagakerjaan.
Yuda, hingga saat ini berdasarkan wawancara yang kami lakukan dengan Sekjen FPSMI,
Begitu bahwa tadinya memang akan ada tanggapan yang disampaikan langsung oleh Dirjen di Kementerian Ketenagakerjaan.
Tetapi para buruh ini menolak.
Keterangan atau tawaran yang disampaikan oleh Kemenaker terkait perjumpaan dengan Dirjen.
Mereka tetap menuntut untuk bertemu dengan Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia.
Ya, Fani, ini terkait dengan tadi peserta aksi bisa mencapai 3.000 peserta.
Pastinya timbul kemacetan.
Adakah pantauan terkait arus lalu lintas?
Kemudian ke depannya adakah rekayasa arus lalu lintas setelah nanti isoma?
Para peserta aksi akan menggelar kembali demo.
Ya, terkait pantauan arus lalu lintas sendiri,
Hingga pukul 12 siang saat ini arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Begitu, memang banyak sekali kendaraan yang berlalu lalang di depan Jalan Gatot Subroto.
Tapi kami belum melihat adanya pengalihan arus sejak pagi tadi.
Sejak pukul 9.45 waktu Indonesia Barat.
Arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Dan juga berdasarkan informasi yang kami peroleh.
Belum akan ada pengalihan arus lalu lintas yang dilakukan.
Ataupun rekayasa arus lalu lintas yang dilakukan di depan gedung Kementerian Tenaga Kerja pada hari ini. Yuda. Baik, Fani, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.